Kasus ini berawal dari cuitan akun Twitter @liztonks.
Saat itu ia melakukan rapid test di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Sebelum melakukan penerbangan menuju Nias, Sumatera Utara.
Hasil rapid testnya dinyatakan reaktif oleh petugas kesehatan.
Namun, salah satu oknum berinisial EFY menawarkan hasil tesnya diubah.
Asal korban membayar 1,4 juta rupiah.
Namun sayangnya tidak hanya diperas, korban juga mengaku mendapat pelecehan seksual.
Pihak Angkasa Pura II berkoordinasi dengan pihak Kimia Farma.
Selaku fasilitator kesehatan Bandara Soekarno-Hatta.
Sementara pihak Kimia Farma sedang melakukan pemeriksaan secara internal.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Anas Ma'ruf mengatakan,
Hasil dokumen korban sebelumnya ternyata non-reaktif.
Namun, dimanipulasi oleh oknum tersebut untuk mengambil keuntungan.
Hasilnya bukan kemudian reaktif dijadikan non reaktif.
Tapi memang dari awal non reaktif.
Terutama calon pelaku perjalanan ketika akan ke bandara.
Sebaiknya sudah membawa tes, hasil tes yang dari Faskes ya, yang punya izin operasional.
Satreserse Kriminal Polres Bandara Suta telah mengumpulkan barang bukti.
Seperti CCTV dan keterangan korban.
Jika resmi dikonfirmasi, kasusnya dapat ditingkatkan menjadi penyidikan. Tim Liputan CNN Indonesia.